Rencana pemerintah menghapus kredit macet usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2002.
Tentang P2SK yang mengatur bahwa kredit macet bank dan non-bank BUMN kepada UMKM.
Dapat dilakukan penghapus bukuan dan penghapus tagihan.
Untuk mendukung kelancaran pemberian akses pembiayaan pada sektor tersebut.
Merespons dengan positif terkait usulan pemerintah.
Direktur Utama Bank Rakyat Indonesia atau BRI Sunarso mengatakan,
Kebijakan hapus tagih kredit macet UMKM tidak akan memberikan dampak pada kinerja BRI.
Ia menegaskan selama ini BRI sudah tidak menagih nasabah yang gagal bayar.
Bagi BRI tidak berpengaruh sama sekali.
Karena ada aturannya hapus tagih ataupun tidak hapus tagih.
Kalau memang sudah tidak bisa dibayar, ya kita tidak tagih.
Mending kita nyari apa namanya nasabah baru.
Saya ulangi lagi, bagi BRI ada ketentuan boleh hapus tagih atau tidak hapus tagih.
Atau tidak, itu tidak berpengaruh.
Karena apa? Faktanya sudah kita hapus buku, sudah kita keluarkan dari neraca.
Dan sudah kita cadangkan.
Tinggal sekarang mau kita tarik balik.
kita tarik balik kita tarik balik
Kalau memang masih diupayakan ditarik balik, ya kita tagih.
Sunarso menyampaikan BRI telah melakukan hapus buku terhadap nasabah yang gagal bayar kredit.
Yang membuat kreditur tersebut tidak mendapat kesempatan baru untuk mendapat kredit baru.
Menurutnya, kebijakan hapus buku ini telah dilakukan oleh bank swasta lain.
Hanya saja belum berani menghapus tagih atau memutihkan nama kreditur yang gagal bayar.
Masuk ke dalam Undang-Undang Pengembangan dan Penguatan.
Sektor Keuangan, Undang-Undang P2SK.
Sunarso mengaku hapus tagih ini menguntungkan untuk masyarakat.
Karena kebijakan ini bermaksud untuk memberi kesempatan kepada nasabah.
Yang gagal bayar kredit dapat mengajukan kredit baru.
Meskipun sekarang memang sedang disusun kriterianya.
Nasabah seperti apa segala macam, oke silakan.
Tapi kita percaya bahwa penyusunan kriteria ini dimaksudkan untuk supaya tidak menimbulkan moral hazard.
Kalau tidak menimbulkan moral hazard bagi BRI ya terus terang aja.
Ada ketentuan boleh hapus tagih ataupun tidak, tidak berpengaruh.
Karena faktanya adalah yang sudah dihapus buku itu.
Kalau memang tidak bisa bayar, ya sudah kita nggak tagih.
Karena effort untuk menagih lebih besar biayanya daripada hasil tagihan itu sendiri.
Ya terus buat apa dilakukan?
Dan itu sebenarnya lebih untuk kepentingannya masyarakat.
Supaya yang kreditnya dulu macet mungkin karena bencana segala macam itu bisa dapat pemutihan.
Dia bisa usaha lagi untuk menjadi pengusaha.
Sunarso mengaku BRI mendukung kebijakan pemerintah terkait rencana kebijakan hapus tagih kredit UMKM.
Kebijakan ini bisa memperluas akses pembiayaan dalam mempercepat inklusi keuangan.